Kali memang ngedidik bininya agak keras dikit begitu. Maklumin gimana sih lo? Mak udah kesel.
Begini lu maklumin juga. Lu lama-lama kayaknya ngebelain Muna juga ya.
Kok jadi kayak yang salah, Mak? Bukan yang ngebelain Muna, Mak. Ini, aduh, gimana ngomongnya,
Marin, selepetan lu. Ah, buat apaan? Sini, Oh ya, maaf, maaf. Apa? Ah, salah, salah. Iya, buat apaan? Udah, tenang aja.
Cepet. Nih. Ini timingnya pas nih. Iya. Batunya mana? Oh.
Lo lihat nih, kekeran Rojali bin Suaib.

Aduh. Aduh. Aduh, aduh. Sakit gak? Ya sakit lah, lo makin ditanya lagi. Aduh.
Siapa nih yang berani selepet gue nih?
Eh, apa nih?
Abang megang selepetan, berarti abang. Hah?
Mau apa kau? Hah? Berani-beraninya lu Bang selepet gua, Bang. Hah?
Orang tua emang kita hargain. Tapi kalau udah ngelunjak pasti kita lawan.
kenapa mundur bos
Cakep.
Takut dia sama anjing. Dul.
Pizzanya belum? Bos? Bos?

Memang gak beneran mau cerai kok mau bininya. Barusan memang udah ngomong sama Kay.
Memang cuma kesel aja sama bininya. Gara-gara bininya itu kagak pernah dimenangin kalau.
Debat sama emak. Apa? Ya, Mak, jangan emosi kayak gitu dong, Mak. Tenang dulu. Jadi si Muna nyuruh Meman itu.
Bantah emak, itu namanya kurang ajar. Mama tenang dulu, Mak. Itu maunya si Muna. Kan memangnya nggak mau kayak gitu.
Udah deh, Ma, kita nggak usah ikut campur. Biar diberesin aja keluarganya sendiri. Gimana kagak ikut campur?
Mak tersinggung, mak kesel itu. Masa anak emak disuruh ngebantah sama emaknya sendiri, itu mantu apa tuh?
Namanya. Makanya mak maklumin aja dah kalau sekali-sekali memang ngedidik bininya agak keras.
Dikit begitu. Maklumin.
Mana sih lo? Mau udah kesal begini lu maklumin juga. Lu lama-lama kayaknya ngebelain Muna juga ya.
Kok jadi kayak yang salah, Mak? Bukan yang ngebelain Muna, Mak. Ini, aduh, gimana ngomongnya mamanya?
Mak mau nemuin.
Jadi salah ngomong deh kayak mana.
Emak mau nemuin Meman.
Jangan, Ma, udah, Ma. Biar si Meman yang ngurusin sendiri keluarganya ya, Ma ya. Kayak gini.
Biar kayak ngasih tau memang lagi dah. Ya, ya mak, mak sini aja mak ya.
Ya, lu kasih tahu yang benar adik lu tuh.
Iya, Mak. Mak sini aja.
Mukanya seneng banget sih, Pi. Ya ampun.
Mami kan sama papi udah belasan tahun menikah.
Tahu dong. Ya, wajah papi kalau lagi marah sama lagi seneng, mami bisa bedain.
Papi ini lagi kesel nih. Papi lagi marah sama Mami.
Papi tuh nyesel, Pi.
Papi nyesel ngasih tahu ke Mami kalau begini jadinya.
Mbak Muna tuh emang harus ditegur tau, Pi, apa-apaan dia ngomong kayak begitu.
Enggak kan? Kalau emang Mami nggak ngerasa ngambil, ngapain sih Mami perpanjang? Udah.
Mami cukup tahu aja.
Lagian siapa juga sih yang ributin?
Mami kan gak marah.
Papi aja tuh yang cemberut.
Ini lama-lama muka papi kayak mainan-mainan yang ada balonnya.
lama lama wak yang ada busanya nih
Lucu banget kan tuh.
Udah biar.
Pokoknya papi pesan ya.
Jangan sampai masalah ini nyampe ke kuping emak ya.
Kasian, emak banyak pikirannya.
Kalau ke Mami mah nggak apa-apa dah banyak pikirannya.
Ya, karena percuma.
Gak pernah dipikirin.
Karena Mami nggak bisa mikir.
Tunggu dulu, Bos. Apa lagi sih?
Apalagi? Udah, nanti aja. Baru anjing belum singa.
Bos, sepertinya anjing ini juga lelah sekali. Macam mana rupanya nih?
Kita dikejar terus. Iya.
Setuju. Emangnya manusia aja yang aus.
Bos, itu kayaknya anjingnya masih sebel.
Itu maksudnya.
Aduh, bau-baunya ini mau ngejar lagi nih.
Kita mesti lari lagi, Bos.
Oh jelas, harus lari.
Jangan sampai tiarap.
Kalau begitu kita hitung ya. Tapi tunggu dulu. Iya.
Kali ini biar saya yang hitung ya.
Bos, aduh, bos, tunggu dulu, Bos.
Apa lagi sih?
Nanti aja, baru anjing belum singa.
Aduh, menjijikan.
Bos, sepertinya anjing ini juga lelah sekali.
Kita dikejar terus. Iya.
Gimana kalau kita kasih minum?
Emangnya manusia aja yang aus?
Bos, kayaknya anjingnya masih sebel.
Aduh, bau-baunya ini mau ngejar lagi nih.
Berarti kita mesti lari lagi, Bos.
Harus lari, jangan sampai tiarap.
Kalau begitu kita hitung ya.
Tapi tunggu dulu. Iya.
Kali ini biar saya yang hitung ya. Iya, iya.
Kerjaan lo berdua ya? Hah?
Emang lu berani lawan kita?
Berani emang, berani.
Yah, make ditanya emang kita sekecil apa sih?
Hah? Ya berani lah.
Lu belum tahu siapa gua kan jamet.
Sekarang pakai otak.
Ah, maksudnya? Udah lu cari batu cepet.
Yang gedean.
Nah,
Aduh, aduh, aduh.
Mama mau ke mana sih emang? Mau kabur.
Iya, bolehnya keki.
Main jalan aja. Emang.
Emak tahu jalanan? Kagak. Tapi anterin, apa tadi bilangin abang?
Ya udah, lu anterin, tapi jangan lemes lu ya.
Orang baru tahu tuh. Buruan, buruan.